Inilah SAH, siswi SDN 236 Gresik, Jalan Radu Padangan, Menganti, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Kondisi siswi kelas 2 ini secara fisik tampak sehat dan baik-baik saja. Minggu siang ia terlihat
Bermain bersama adik dan teman-teman di depan rumah. SAH merupakan anak pertama dari tiga.
Bersaudara pasangan suami istri Samsul Arif 36 tahun dan Kiki Ramadhani 26.
Tahun. Dr. Sutomo Surabaya. SA ini mengalami gangguan tidak bisa melihat. Nah, tadi sudah ditanya sama ayah dan ibunya.
Ada benda-benda dan mainan, coba untuk ditanya ke SAH. Ternyata kalau mata kiri, sebelah kiri.
Ditutup karena yang
Ditusuk itu kan kanan, jadi begitu kanan kiri, apa mata kiri ditutup, dia tidak bisa melihat.
Samsul Arif, ayah korban mengatakan masih banyak orang tidak percaya anaknya mengalami kebutaan.
Bahkan pihak sekolah juga tidak percaya dengan kondisi SAH. Menurut Samsul Arif, mata anaknya.
Terlihat normal. Namun sebenarnya mata kanan tidak bisa melihat akibat itu.

Agustus lalu. Dari hasil pemeriksaan tim medis Dr. Sutomo Surabaya 30 Agustus lalu, mata
Kanan SAH mengalami gangguan saraf traumatik optik neuropati. Menurut dokter, mata sebelah
Tekanan SAH sulit disembuhkan. Oleh tim Dokter Sutomo Surabaya, Samsul Arif disarankan agar
Anaknya rutin mengonsumsi vitamin khusus pemulihan mata. Itu pun sulit untuk mengembalikan penglihatan.
Seperti semula. Bilangnya ya seperti itu, terus untuk memastikan kita.
Lakukan MRI, jadi bisa kelihatan nanti kerusakan sarafnya ini dikarenakan apa, baru kita bisa ambil.
Tindakan, bilangnya seperti itu dokternya. Tapi kata dokter bisa sembuh nggak? Sulit untuk disembuhkan.
Karena terkait saraf. Orang tua korban saat ini hanya berharap ada mukjizat yang bisa.
Mengembalikan penglihatan anaknya normal kembali. Pada Sabtu sebelumnya, saat dimintai keterangan awak
Media, kepala sekolah bernama Umi Latifah ini langsung menolak.
Diketahui di sekolah UPT SDN 236 Gresik ini terpasang 5 kamera CCTV di lingkungan sekolah.
Termasuk di lokasi tidak jauh dari aksi kekerasan yang mengakibatkan mata sebelah kanan SAH mengalami gangguan penglihatan.